Menko Polhukam Mahfud MD meminta para buruh agar tidak khawatir dengan RUU Omnibus Law.
Mahfud menyatakan buruh berhak memiliki pandangan berbeda dan pemerintah siap menjelaskan rinci terkait RUU Omnibus Law.
Sebelumnya, ribuan buruh berdemo di depan DPR untuk menolak RUU Omnibus Law, Cipta Lapangan Kerja, dan kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Ya biasa aja, mana ada undang-undang yang langsung jadi, kan mesti ada yang protes, ada setuju, tidak.
Dibahas aja di DPR, tidak apa-apa, biasa.
Yang ketakutan itu kan bukan ketakutan, yang protes itu kan ada dua.
Satu, karena tidak mengerti, seperti saya tadi.
Yang kedua karena memang dia punya pendapat yang berbeda.
Kalau tidak mengerti kita jelaskan.
Kalau pendapatnya berbeda, disampaikan di DPR pasti diakomodasi.
Enggak minim juga lah, kan sejak awal sudah diumumkan pidato presiden.
Waktu pelantikan itu, waktu tanggal 20 Oktober sudah bicara tentang Omnibus Law, penyederhanaan birokrasi dan sebagainya.
Sesudah itu rapat itu.
Nah, FGD-FGD-nya tidak juga, tidak.
Tidak minim juga.
Tetapi kalau masih dirasa kurang, sekarang masih bisa dilanjutkan.
Kan pembahasannya belum, baru besok.